Saudara, yang juga jadi sorotan, hujan deras disertai angin kencang menerjang permukiman warga di Klaten, Jawa Tengah.
Akibat peristiwa ini sejumlah pohon tumbang melintang dan atap kanopi bangunan juga ambruk diterpa oleh angin kencang.
Angin kencang menerjang permukiman warga di Desa Terasan di Kecamatan Juwiring.
Kabupaten Klaten, Jawa Tengah pada Sabtu petang.
Kencangnya angin mengakibatkan sejumlah pohon berukuran besar tumbang dan melintang di jalan raya.
Satu tiang penerangan jalan roboh dan melintang menutup akses jalan.
Selain itu, saudara, atap kanopi bangunan rumah makan di wilayah Juwiring juga ambruk diterjang angin kencang.
Sukarelawan dan warga sekitar pun membantu memindahkan pohon tumbang.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Di Juwiring sendiri ada beberapa titik untuk pohon tumbang yang melintang di jalan raya. Di